Persaingan hypermarket di Indonesia bertambah ketat dengan masuknya pemain dari Timur Tengah, Lulu Hypermart.
Peresmian toko pertamanya di Cakung, Jawa Timur dilakukan oleh Presiden Joko Widodo pada Selasa 31 Mei.
Masuknya retail terbesar di Timur Tengah ini di Indonesia adalah hasil kunjungan kerja Presiden Jokowi di Timur Tengah pada September 2015 lalu.
Kita ingin produk-produk dari Indonesia seperti sirsak, seperti durian, buah naga, kemudian pisang, ini bisa menyebar masuk ke negara-negara lain.
Lewat apa? Salah satunya adalah lewat jaringan Lulu Supermarket yang sudah memang mengambil produk dari sini sudah cukup lama.
Dan saya tadi pesan bahwa produk-produk yang
Ada agar tidak hanya yang dari pabrik, tetapi yang dari kampung, tetapi yang dari desa, tapi yang dari petani, seperti yang saya pegang ini.